Seni bela diri di Indonesia semakin banyak peminatnya.
Bisa dilihat di tempat ini, berbagai macam kalangan dari berbagai macam tempat berlatih.
Mereka berlatih untuk sekedar olahraga atau mengikuti kompetisi profesional.
Dalam satu dekade ke belakang, ajang bela diri campuran atau yang dikenal dengan Mixed Martial Arts
Semakin mendapat sorotan dunia.
Untuk di tingkat Asia, terdapat ajang One Championship yang akan mempertemukan para petarung.
Dari berbagai latar disiplin bela diri seperti taekwondo, jujitsu, silat, wushu, muay thai, dan sebagainya.
Tahun ini, kejuaraan tersebut digelar di Istora Senayan, Jakarta pada 27 September mendatang.
Dua petarung tuan rumah yang akan berlaga pada ajang tersebut adalah Sunoto dan Mario Satya Wirawan.
Pertarungan di ONE Championship adalah kali pertama mereka berdua bertemu.
Kalau untuk lawan saya juga belum.
Belum melihat bagaimana dia.
Cuman kan ya secara garis besar saya sudah tahu lah.
Maksudnya ya kekuatan fighter-fighter Indonesia itu segini, segini, segini.
Menurut saya dia cukup cukup cukup cukup berpengalaman, cukup kawakan ya dia. Dia dia.
Dilihat dari jam terbang.
Juga mungkin dia lebih banyak dari saya.
Umur juga dia beda kan.
Beda cukup jauh.
Saya nggak tahu berapa ya.
Terus cara mainnya saya juga udah pernah lihat.
Meski olahraga seni bela diri campuran semakin diminati di Indonesia,
Perkembangan olahraga ini masih tidak merata dan didera oleh banyak kendala.
Iya, sebenarnya udah mulai ada.
Cuman yang paling gede memang masih di Pulau Jawa.
Jadi kayak misalkan kemarin ada event di Batam.
Cuman ya masih paling gede masih di Jawa, Jakarta terutama.
Soalnya kalau dibandingkan dengan negara-negara lain.
Kita masih agak tertinggal ya.
Karena mungkin memang belum ada yang muncul ke publik.
Atau karena memang tidak karena di kita kompetisinya kurang.
Jadi kita kurang dikasih.
Kesempatan untuk muncul ke publik gitu.
Walau begitu, pihak penyelenggara One Championship tetap optimis.
Dalam menjalankan kejuaraan MMA di Indonesia.
It is going to be one of the most explosive, exciting nights of

10 fights, 20 fighters from all over the world.
kita membawa pertempuran titel
Fight. We're bringing the top Indonesian fighters to compete. We're bringing
The top international fighters to compete in.
One Championship, like I said before.
ini adalah tiga jam beraksi pembentukan adrenalin yang tidak berhenti
Fireworks, the best in-house DJ.
Red carpet, celebrities, and of course the greatest fights that you'll ever see in One Championship.